Gak jelas banget lo, gue mau pulang.
Ih, jangan ngambek dong.
Udah duduk dulu ya.
Idih, semenjak kapan lo manggil gue sayang?
Emang kalau jodoh gak boleh panggil sayang?
Masa kita bukan jodoh?
udah kasih gue gelibang
Gak apa-apa, gue balik, apaan sih lo?
Kan nyebelin, jangan panggil itu.
Gue gak suka.
Mau gue balikin?
Lu sekolah jambret gimana sih, jago banget kayaknya.
Mau gue balikin?
Nurut dulu sama gua.
Maksa banget sih lo.
Kalian mau mengintai rumah saya?
Kita datang ke sini bukan untuk mengintai rumah tante.
Tapi kita mau jengukin Arin.
Arin pasti sudah pulang kan?
Soalnya tadi kita dari rumah sakit nggak ada Arin di situ.
Alah, kalian banyak alasan.
Kalian pikir anak saya yang sakitnya separah itu sudah bisa cepat keluar dari rumah sakit?
Anak saya itu memerlukan perawatan lebih.
Dan ini semua gara-gara dia.
Tante kalau ngomong tuh pakai bukti dong.
Tante kan gak tahu kejadian sebenarnya tuh seperti apa.
Jadi sebelum Tante nuduh saya, itu cari bukti dulu, Tante.
Oh, kamu berani ngelawan saya?
Tapi apa yang Michelle omongin itu ada benarnya.
Ngomong sama kita juga pakai bukti.
Kalau memang Arin itu cedera yang serius, sakitnya juga serius, buktinya mana?
Kalau saya ada buktinya, saya nggak akan kasih kalian berdua.
Sekarang pergi dari rumah saya.
Atau saya lapor ke polisi.
Oh yaudah, gak apa-apa.
Ngapain harus takut, orang kita nggak salah.
Ini karena jodoh saya aja yang minta, makanya saya nurut.
tetep pake ya
Dipakai helmnya dulu dong, jodoh.
Biar aman di jalan.
Yuk, kita harus cepet-cepet jalan nih.
Sini mulai panas ya nggak sih?
Padahal niat kita kan baik ya datang ke sini.
Arin.
Diusir, tapi gak apa-apa lah.
Kita jadi bisa pacaran gak sih?
Gitu, biar romantis.
Enaknya naik motor tuh begini tau.
Saya benar.
Anak saya, Bu Melda. Tapi saya
Kalau sudah.
Berurusan dengan perasaan. Saya.
Tanya Pak Roy. Saya mau Pak Roy.
Suruh anak Pak Roy untuk suka kembali dengan anak saya, Arif. Apa Pak Roy lupa? Semua
Semua dari suami saya. Apa Pak Roy mau?
Semua yang suami saya berikan, saya ambil lagi.
Gimana aku bisa memaksa Rifki untuk menerima Arin lagi?
Sementara hubunganku dengan Rifki saja masih belum begitu membaik.
Tapi kalau aku tidak melakukan apa-apa.
Orang tua Arin bisa membuat perusahaanku benar-benar bermasalah.
Dan kalau perusahaanku kolaps karena orang tuanya Arin.
Bukan cuma nasib karyawanku aja yang dipertaruhkan.
Tapi juga masa depannya Rifki.
Di rumah terus. Ih.
Aduh, gue gak cocok banget jadi anak rumahan kayak gini, Bel.
This is so boring. Udah.
Ayo mendingan kita main tok-tok aja yuk.
Udah duluan aja deh.
Katanya tadi bosen.
Ya.
Udah gue ikutan deh.
Tuh kan lo.
Gitu dong, my bestie.
Oke.
ini salah banget
Salah.
Tapi jangan di-upload dulu ya.
Kan gue upload kok sampai kasusnya selesai.
Sampai Michelle dikeluarin.
Tapi yang se.
Itu udah kompak banget sih, asik.
Pasti bakal.
FYP.
Gimana, udah enakan kamu hari ini?
Mami lihat tadi kamu udah joget-joget.
Udah lumayan sih, Mi.
Tadi joget-joget biar gak kaku aja sih badannya.
Yang penting kamu udah enakan kan?
Mami ada info buat kamu.
Tadi Mami ketemu Rifki sama anak yang jatuhin kamu di tangga sekolah itu.
Mereka ada di depan lagi mengintai rumah ini.
Sepertinya mereka curiga deh sama kamu.
Mereka penasaran ingin memastikan kamu itu udah benar-benar keluar dari rumah sakit atau belum.
Jangan mereka sampai tahu lo ada di rumah.
Kalau mereka tahu, yang ada mereka nggak percaya lo sakit parah.
Bel, itu gak perlu dikasih tau.
Gue juga udah paham.
Selama kasus ini belum selesai, sebaiknya kamu jangan datang ke rumah ini dulu.
Karena kalau Rifki dan juga Michelle melihat kamu ada di sini, mereka pasti akan tambah curiga kalau Arin benar-benar sudah keluar dari rumah sakit.
Iya deh, Tante.
Sayang udah makan?
Belum sih, Mi.
Yuk kita makan bibi yuk.
Lo ngapain sih ngajak gue ke sini? Gue kan mintanya pulang lagi narik-narik segala lagi.
Gini ya kerupuk kulit.
Gue itu udah ngertiin lu banget.
Ya, gue tuh tahu. Lo.

jadi gue mau ngerti
Lagi banyak pikiran kan, hati lu tuh juga lagi gak tenang sekarang.
Lu bikin tenang diri lu, pikiran lo.
Tuh ada air mancur.
Duduk dulu coba, duduk dulu.
Nih gue mau kasih tahu satu hal.
Nih ya, asal lo tahu.
Kalau kita melihat air atau mendengar gemercik air, itu tuh bisa bikin suasana hati kita tuh jadi lebih tenang, lebih rileks.
Kurang pengertian apa gue sama lo?
Tau banget sih lo.
Sekarang sok tau lagi.
Ya maksud tau abisnya, tau dari mana lo?
Apa sih yang gak gue tahu coba?
Bahkan isi hati lo aja gue tahu.
Lo itu pasti udah sayang sama gue, lo udah bucin sama gue, tapi lo gengsi ngakuinnya.
Ih, jangan ngambek dong.
Udah duduk dulu ya.
Ayo kerupuk kulitku sayang.
Idih, semenjak kapan lo manggil gue sayang? Ih.
Emang kalau jodoh gak boleh panggil sayang?
Masa kita bukan jodoh?
Nyebelin, jangan panggil itu, gue gak suka.
Lu balikin gak? Balik.
Mau gue balikin?
Lu sekolah jambret gimana sih? Jago banget kayaknya. Balikin.
Mau gue balikin?
udut dulu sama gue
maksudnya banget sih lo
Pulang, Kak.